Tidak hanya luka fisik, namun juga tekanan psikis yang akan dialami oleh Audrey saat ini dan setelah mengalami pengeroyokan.
Ya, lalu bagaimana masyarakat dan juga khususnya keluarga membantu pemulihan trauma Audrey sudah terhubung bersama kami.
Melalui sambungan telepon praktisi psikolog Elizabeth Santosa. Selamat pagi, Mbak Lizzie.
Ya, selamat pagi Mbak Lizzie. Sejauh ini langkah apa yang harus dilakukan keluarga terhadap korban di masa krusial yang terjadi saat ini?
Komunikasi seperti apa misalnya?
Pendampingan udah pasti, supervisi pendampingan, karena sekarang berarti kan ada pemulihan fisik itu satu.
Trauma juga pasti, dan trauma itu efeknya bisa lama, bisa termanifestasi dalam berbagai bentuk perilaku.
Jadi dukungan support untuk korban saat ini kritis dan harus diutamakan.
Dan juga yang pasti juga pendampingan dari perlindungan untuk pakar.
Ya, kalimat-kalimat seperti apa begitu, Mbak? Atau
Mungkin harus disampaikan begitu terhadap Audrey untuk sedikit-sedikit menghilangkan trauma yang dialami.
It's kind of difficult. Saat ini adalah masa kritis di mana saya rasa kalau publik memberikan simpati silakan aja.
Tapi pendekatannya saat ini lebih baik dikarantina aja.
Dalam artian ini bukan sesuatu untuk konsumsi publik dalam waktu dekat.
Jadi menurut saya pendampingan psikologis ini.
Cukup untuk eksklusif saja, keluarga dekat saja dan teman yang memang mengenal atau yang dianggap Audrey juga mau ketemu.
Other than that, kita lihat dulu perkembangannya.
Sangat terlalu riskan untuk dalam artian mengambil satu tindakan intervensi psikologis yang publik.
Pendampingan yang tepat itu akan seperti apa? Apakah kemudian harus dari keluarga saja?
Kemudian itu udah pasti keluarga ada nomor.

pendampingan yang tepat itu apa apakah kemudian harus dari keluarga saja kemudian
pendampingan yang tepat artinya kan analisa
Artinya pakar yang nanti mendampingi Audrey itu harus tahu kebutuhan Audrey.
Apakah kita bisa lihat misalnya apakah dia banyak tangisan, ketakutan, trauma, tidak mau bertemu orang.
Atau masih dalam tahap kaget atau kita sebut shock.
Shock itu kadang-kadang freeze, artinya dia diam, dia belum mau bicara, dia belum mau mengekspresikan emosi.
Jadi berbagai macam bentuk trauma yang dihadapi.
terdiri dari pemulihan
jadi misalnya teman teman yang terhadap oleh klien atau pasien ini sangat krusial
Jadi pendampingannya pun harus disesuaikan dengan kondisi psikologisnya saat ini.
Kalau dilihat dari kasusnya, biasanya berapa lama pasien ini membutuhkan pemulihan yang harus dilewati jangka waktunya mungkin?
Setiap manusia dan setiap orang punya cara sendiri dalam melihat dan kita sebut resiliensinya beda-beda.
Ada yang cukup lama.
Ada yang tidak terlalu lama.
Tergantung dari kepribadian juga dari Audrey sendiri.
Pengeroyokan ini kan terjadi pada 29 Maret ya, Mbak Lizzie.
Lalu baru ketahuan 5 hari setelah kejadian.
Bagaimana seharusnya orang tua ini bisa mengajak anak untuk mau langsung bercerita tentang kejadian yang dialami?
Nah, semua tergantung dari ikatan emosi dan keterbukaan yang biasanya terjadi.
Jadi banyak orang tua bilang,
Kok nggak cerita dan sebagainya.
seakan akan mereka mengatakan
Mengenal anaknya.
Tapi seperti kita tahu,
Masa remaja itu masa yang rentan.
Dalam artian kalau kita sungguh tahu anak kita.
Itu dan sudah terbiasa sehari-hari bercerita.
Itu harusnya tidak jadi masalah.
Tapi kalau sampai ini nggak ada.
Misalnya si korban nggak cerita.
Mungkin karena diancam dan sebagainya.
Itu bisa diancam.
Tapi ini juga menjadi satu.
Apa ya, bukan tamparan gitu ya.
Suatu buat orang tua juga, bagaimana ya komunikasi saya sama anak ini?
Saya pikir baik-baik aja.
Ternyata mungkinkah ada masalah?
Jadi ini suatu dinamika keluarga.
Antar parenting yang memang harus dicermati sama-sama.
Ya, Mbak Lizzie, komunikasi. Nah, ini juga buat pemirsa juga penting.
Komunikasi yang seperti apa untuk membuat anak ini lebih terbuka?
Pulang kerja pada saat berkumpul.
Anak itu jawabnya bukan cuman.
Oh, sekolah baik.
Tapi bisa cerita dan mengeksplorasi bahwa.
Oh ya di sekolah ada ini mah, ada ini, ada teman.
Dan orang tua itu sering gagal dalam berkomunikasi dengan remaja.
Katanya remaja tidak mau cerita.
Tapi kalau saya katakan.
Bukan karena anaknya nggak mau cerita.
Tapi karena banyakkan remaja itu diinterogasi satu arah.
Gimana sekolah, gimana apa.
Sementara tidak pernah dicontohkan oleh orang tua.
Bagaimana berkomunikasi yang terbuka.
Orang tuanya pernah cerita nggak?
Oh ya, hari ini kurang lebih pekerjaan seperti ini gitu.
Jadi kalau ada keterbukaan antara orang tua.
Anak.
Saya rasa bisa diminimalisir masalah-masalah.
Yang terjadi dalam kehidupan di sekolah atau pergaulan anak.
Kalau kita tahu kan saat ini Audrey juga masih menjalani pengobatan.
Lalu nanti akan kembali lagi ke sekolah begitu Mbak Lizzie.
Lalu bagaimana nanti teman menyikapi Audrey?
Untuk bisa membantu pemulihan trauma Audrey ini?
Yang pasti sudah ada dua arah.
Dalam artian sekolah juga pasti sudah mengintervensi teman-teman Audrey di sekolah.
Artinya jangan sampai membuat tersinggung.
Atau misalnya hati-hati dalam berbicara mengungkapkan.
Nah, begitu juga untuk Audrey sendiri perlu ada pemulihan.
Satu tadi pemulihan trauma dan psikologisnya.
Kedua, mempersiapkan Audrey untuk bisa secara perlahan.
Beradaptasi lagi dengan lingkungan di sekolah.
Yang mungkin menjadi awal atau kemungkinan besar jadi sumber momok juga gitu untuk Audrey.
Ya, di media sosial ini masyarakat banyak menilai para pelaku ini tidak nampak jera.
Sebenarnya perilaku apa yang dilakukan oleh para pelaku ini?
Kenapa begitu bisa terjadi?
Padahal kan mereka ataukah memang emosi atau seperti apa? Oke. Remaja itu
Peer clique itu bahasa Indonesianya tuh kayak macam geng-gengan.
Nah, pada saat pencarian jati diri ini, kan mereka kan masih dalam mencari.
Rasanya itu pokoknya jati diri atau identitas geng itu lebih penting.
Sehingga apa misalnya perlu dicermati juga nih.
Ini artinya nih peer gengan ini nih kayak gimana perilakunya.
Jangan-jangan bukan cuma Audrey.
Jangan-jangan memang sudah banyak juga perundungan-perundungan misalnya yang terjadi di sekolah.
Secara verbal di luar Audrey.
Jadi perlu dilihat.
Nah, itu makanya hati-hati orang tua ketika anak itu sudah dekat misalnya sama satu geng.
Kita perlu lihat dinamikanya.
Ini gengnya ini sehat apa enggak?
Jangan-jangan ini bilangnya.
Mau ngumpul sama teman-teman ini.
Perempuan semua baik-baik.
Eh alah, ternyata di luar malah membuli teman-teman yang lain.
Jadi ini hati-hati dalam masalah geng-gengan ini.
Ini juga sekolah perlu mencermati.
Kalau sampai ada indikasi geng seperti ini.
Itu guru perlu melihat dinamikanya mereka ini membahayakan atau positif.
Misalnya saling belajar, saling mendukung, memotivasi gitu ya, untuk akademik.
Atau ini jangan-jangan jadi bully membuli nih.
Jadi merasa perkasa karena.
Kan ini ada juga masalah namanya kita sebut mafia syndrome.
Artinya seakan-akan bisa lepas dari masalah kalau rame-rame.
Dan juga kalau sejauh ini kita lihat ya, Mbak Lizzie,
Orang diduga saat ini yang melakukan pengeroyokan.
Bagaimana seharusnya orang tua para pelaku ini menyikapinya?
Karena kalau orang tua kan cenderung ingin melindungi anak-anaknya ya.
Kalau kita lihat seperti kasus ini seharusnya orang tua bersikap seperti apa?
Kalau saya pribadi, ini untuk saya pribadi, saya masih menyesali hukum di Indonesia.
Khususnya hukum tentang perlindungan anak yang sebenarnya rancu.
Semua di bawah 18 tahun seakan-akan dianggap anak.
Kalau kita melihat dari budaya luar barat, artinya anak itu sebelum menstruasi.
Kalau artinya sudah menstruasi macam remaja 11-12 tahun, itu kita sebutnya minor.
Bukan artinya dia lepas totalitas dari hukuman gitu.
Tapi ada perbedaan antara anak yang let's say 5 tahun, 6 tahun dengan yang minor kita sebut.
Kalau minor itu sudah masuk remaja, itu ada.
Jadi masyarakat tentu saja pasti marah seakan-akan bahwa.
Oh, ini kok hukumnya di bawah 18 tahun, jadi mereka nggak dikasih ada semacam konsekuensi yang sesuai.
Nah, walaupun juga minor tetap harus ada konsekuensi.
Memang dibedakan dengan di atas 18 tahun begitu.
Jadi saya rasa ini perundang-undangan anak kita.
Ini perlu banyak dibenahi.
Jadi kalau kita sebut anak, ya, artinya harus dibedakan antara anak dan remaja.
Walaupun dua-duanya masih di bawah 18 tahun.
Baik, jadi untuk orang tua para pelaku ini menyikapinya harus seperti apa, Mbak Lizzie? Oke, nah
Orang tua sendiri tolong bijak.
Walaupun saya tahu ini juga masalah anak-anak.
Tapi ini adalah tolong membuka mata.
Mengapa anak-anak kita bisa menjadi pelaku, itu tolong dalam artian mengevaluasi diri sendiri.
Membela anak itu natural, itu insting dan saya pahami.
Tapi juga kita harus tahu bagaimana kita mendidik anak di masa depan.
Kalau kita membela, tapi juga kita melihat diri, oh jangan-jangan saya selama ini belum jadi orang tua yang baik.
Jangan-jangan saya selama ini cuek-cuek aja sampai anak saya terlibat seperti ini.
Jadi jangan membela buta.
Jangan membela anak buta, tapi juga jadi refleksi dan evaluasi diri juga.
Sudahkah saya sebagai orang tua mendidik anak untuk berperilaku benar?
Jangan sampai menyakiti anak lain.
Oke, singkat terakhir, pemulihan trauma korban, bagaimana Anda harus menyampaikan ataupun bagaimana poin penting yang harus dilakukan orang tua?
Poinnya begitu?
Kembali lagi, self evaluation, lalu juga family therapy.
Family therapy ini penting. Jadi bukan cuma buat Audrey aja juga ini.
Dalam artian.
Ini bisa jadi juga titik balik juga untuk pembangunan karakter keluarga.
Untuk keluarga Audrey, buat orang tua Audrey juga.
Tapi yang lebih besarnya lagi, ini juga jadi momentum juga buat jadi refleksi buat kita masyarakat, buat semua orang tua yang menonton ini.
Buat sistem pendidikan.
Dalam artian bahwa jangan sampai terjadi lagi seperti ini.
Apa yang harus dilakukan?
Ya sekolah mungkin memperketat lagi supervisi.
Ya.
Orang tua juga mulai lagi menilik diri.
Jangan-jangan komunikasi dengan anak ini belum sehat dan terbuka.
Jadi ini suatu pelajaran dan juga suatu refleksi buat kita semua.
Baik, baik. Terima kasih Mbak Elizabeth Santosa sudah bergabung bersama kami di After 10.
Ya, itu tadi ya bagaimana juga tanggapan dari psikolog terkait bagaimana pemulihan trauma yang harus dilalui oleh Audrey.
Bahwa memang keluarga dekatnya saja saat ini yang memang harus berkomunikasi untuk membantu pemulihan psikis begitu yang setelah dialami Audrey setelah pengeroyokan yang dialami begitu.
Ya, masyarakat juga memang boleh begitu ya bersimpati, begitu mendoakan.
Tapi mungkin tidak terlalu apa ya, memblow up atau apa, karena itu juga pasti berpengaruh terhadap psikisnya Audrey.
Pastinya yang jelas saat ini orang tua dari Audrey juga menuntut untuk.
Adanya keadilan begitu dan juga sudah melaporkan hal ini ke polisi.
Kita akan terus melihat bagaimana perkembangan kasusnya seperti apa dan juga penanganannya sejauh ini. Ya.